Nah, ini bagi mereka yang tetap akan merayakan Hari Valentine.
Ada rangkaian bunga yang cocok dijadikan hadiah bagi pasangan.
Menjelang Hari Kasih Sayang, rangkaian bunga.
Banyak dipesan oleh muda-mudi di Mojokerto untuk mengungkapkan perasaannya.
Di tangan Diantri Wibawanti,
Remaja Desa Pacet, Kecamatan Pacet, Mojokerto inilah berbagai macam jenis bunga.
Dijadikan rangkaian untuk kado Valentine.
Jelang hari Valentine ini, pesanan bunga rangkaian meningkat hingga 5 kali lipat.
Bahkan pesanan dengan berbagai media sosial seperti Facebook, Instagram, dan lainnya terus berdatangan.
Meskipun terlihat mudah, tetapi membuat bunga rangkai ini tidak bisa sembarangan.
Perlu latihan dan pengetahuan tentang bunga yang cukup kuat.
Jika tidak, maka bunga tidak akan terangkai dengan indah.
Karena tidak sesuai antara bunga satu dengan lainnya.
Ya, mulai 3 tahun yang lalu.
Awalnya itu dibawa ke sekolahan.
Iseng ya? Ya, sengaja temen ada yang mau pesen gitu buat pacarnya.
Terus dibawa ke sekolahan kok banyak yang nanya gitu, banyak yang suka.
Terus akhirnya pesen-pesen gitu.
Bunga rangkai dijual dengan harga yang bervariasi.
Tergantung jenis bunga dan jumlah tangkainya.
Paling murah dijual dengan harga Rp25.000 dan yang paling mahal bisa sampai Rp200.000.
Buat siapa ini pacarnya?
Iya, buat pacar.
Dibanding hari biasa, pesanan bunga di momen hari Valentine meningkat hingga 5 kali lipat.
Jika biasanya hanya menghabiskan 3.000 tangkai bunga, sekarang bisa menghabiskan hingga 7.000 tangkai.
Omset Dian dari bisnis ini cukup besar untuk ukuran mahasiswa, mencapai 16 juta tiap bulannya. Agung Wibowo, Mojokerto.